Pasca kebakaran depo bahan bakar minyak di Pelumpang, keluarga korban menyambangi Rumah Sakit Polri Kramat Jati pada Sabtu pagi.
Isak tangis dan kekhawatiran tergambar saat keluarga korban mencari keberadaan korban yang hingga kini masih dalam proses identifikasi.
Korban kebakaran depo bahan bakar minyak saat ini masih dalam proses identifikasi di Rumah Sakit Polri.
Beberapa keluarga korban mendatangi Rumah Sakit Polri untuk mencari keberadaan keluarganya yang menjadi korban kebakaran.
Isak tangis dan kekhawatiran tergambar saat keluarga korban menunggu proses identifikasi.
Dalam peristiwa ini korban tewas yang dilarikan ke Rumah Sakit Polri bertambah 2 jenazah sehingga saat ini jumlah korban tewas yang sedang diidentifikasi berjumlah 15 korban.
Dia lagi, kan udah pas sebelum meledak itu dia lagi jalan bawa motor sama neneknya, sama tantenya, enam orang boncengan.
Terus meledak, nah semburan. Yang lima ke bawah di rumah sakit Koja, tapi Melasari.
Tapi yang satu ini nggak ada nih yang nomor 9 tahun.
Berarti Ibu sekarang lagi nyari cucu Ibu yang umur 9 tahun? Iya.
Terus kabar terakhir seperti apa, Bu?
Ya, memang sih.
Dia udah kena juga, udah kena luka bakar tapi belum ketemu.
Tahu di rumah sakit yang lain udah saya cari.
Cuma saya sini doang nih tahu nih.
Katanya kabarnya ada di sini.
Anak umur 9 tahun katanya ada meninggal bawa ke sini.